Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU memberikan rekomendasi.
Terkait masalah industri jasa transportasi antara taksi daring dan juga taksi konvensional.
Rekomendasi lahir setelah KPPU menggelar rapat internal yang menghasilkan saran dan pertimbangan.
Dan diharapkan dapat ditindaklanjuti pemerintah.
KPPU mendukung pemerintah untuk menetapkan pengaturan yang menjamin kesempatan berusaha yang sama.
Untuk semua pelaku usaha penyedia jasa angkutan taksi.
Selanjutnya KPPU meminta pemerintah menghapus kebijakan penetapan tarif batas bawah.
Yang selama ini diberlakukan untuk taksi konvensional.
Dan sebagai gantinya pemerintah mengatur penetapan batas atas tarif.
Selanjutnya, KPPU menyarankan pemerintah agar tidak mengatur kuota.
Ataupun jumlah armada taksi konvensional dan online yang beroperasi di suatu daerah.
Dan yang terakhir, KPPU menyarankan pemerintah menghapus kebijakan surat tanda nomor kendaraan taksi online.
Yang diharuskan atas nama.